PSSI itu di bawahnya FIFA.
Sehingga pemerintah dalam
Posisi yang tidak mungkin mengintervensi.
Wilayah-wilayah yang oleh aturan.
FIFA tidak dibolehkan.
Kan kita sudah pernah pengalaman.
Kita pernah di ban.
Saya tidak mau itu terulang lagi.
Tentang aspirasi dari masyarakat.
Disampaikan, nah nanti PSSI.
Akan menyikapinya, tetapi.
Pemerintah tidak akan mencampuri itu.
Karena kita tahu.
Batasan-batasan mana pemerintah masuk.
Pemerintah tidak boleh.
Kita memfasilitasi kegiatan-kegiatan.
Hmm. Inpres nomor 3 tahun 2019.
Sepak bola nasional bisa cepat.